Kudu baru bangun lu. Iya. Aduh, nah, lu apa? Jangan berisik. Apa? Ada yang lagi molor, lu lihat.
Waduh, kalau gitu kita ganggu orang lagi bobo nih. Iya. Maaf ya. Maaf Bang ya. Nah, tapi diem aja ini.
Kagak salah lagi nih, kagak salah lagi. Pasti emak sama Po Ella ada di mari nih. Ngapain malu kemari?
Enak udah gila. Gue bukan gila, gue setengah gila.
Bisa-bisa.
Pengorbanan cinta.

Kau yang selalu membuat.
Aku.
yang lu kau cinta kan
nyaris menemburuk nyawa
kau yang selalu membuat aku menangis
Untuk apa kau berikan?
Kalau cintamu kau berikan.
Lain orang.
tapi mengapa balasanmu
Untuk apa kau belikan aku mobil?
Kita berpisah.
kau berikan lain orang
Ah yeah.
aku mobil sedang
aku mobil sedang
aku mobil sedang
tapi dirimu punya wanita sepanjang
berkinta denganmu sungguh makan dana
lebih baik kita berpisah saja
Untuk apa kau berikan aku cincin?
Kalau cintamu.
Orang.
Untuk apa kau belikan?
Aku mobil sedan.
Dirimu punya wanita super.
Ayo di sini lo. Dia mewek di situ. Yang Eya. Mak. Itu malu tuh. Yang Eya.
Gara lu nih, gue nyariin lu sampai
Begini caranya mendingan gue bunuh diri aja deh, Be.
Ya, jangan dong, Ma. Ya Allah, kagak ada gantinya kalau mau mati.
Udah aja langsung buru-buru.
Kok Babe gitu sih?
Orang mah kalau mau bunuh diri tahan, nah ini diridoin.
Yang Eya, yang Eya, yang Eya jangan seduh ya.
Buluk lagu lu, perak lu.
Udah, jangan nangis.
Kan abang ada di seramping.
Buruk, tau gak?